Lepasin lu.
Lu jangan coba-coba pakai kalung gue, ngerti lu?
Gue udah balikin tuh kalung ya?
Sekarang kapan lu mau bayar utang sama gua?
Gue udah bilang sama lo.
Biasanya papa kamu datang jam berapa?
Sebentar lagi, Mah.
Pasti bakalan datang kok.
Nggak jualan di sini.
Gak ketemu Om Malaikat baik hati.
Om Malaikat baik hati itu marah.
Om malaikat baik hati itu.
Udah buat banyak.
Baik sama aku.
Aku gak mau ngecewain dia.
Tapi bener kan papa kamu
Setiap hari lewat sini untuk beli gorengan?
Tiap hari.
belum dateng apa dia
Sayang, papa kamu mana kok belum datang?
Tunggu aja, Ma.
Nanti bakal datang ke sini.
Atas keraguan tersimpan.
Beli gorengannya? Iya, Pak.
Gorengan aku udah habis.
Loh sayang, papa kamu kan belum datang ya.
Kita tunggu aja dulu.
Ya, tapi hari ini aku nggak bisa ketemu.
Sama Oma akan baik hati.
Aku juga nggak bisa ngasih gorengan ke dia.
Emang papa kamu beneran lewat sini?
Iya, Mah. Bener kok.
Ya udah kalau gitu kita tunggu aja ya.
Biasanya jam segini papa lewat sini kok.
Kalau nggak lewat sini.
Mungkin lagi banyak kerjaan.
Mama nggak boleh ketemu sama malaikat baik hati itu.
Soalnya kalau mama tahu kalau malaikat baik hati itu bukan papa.
Pasti mama sedih.
Kenapa Intan gak ada hari ini ya?
Apa dia nggak jualan?
Selama ini aku lihat.
Dia sangat giat mencari nafkah.
Rasanya nggak mungkin diambil libur untuk jualan.
Apa terjadi sesuatu sama anak itu?
Mudah-mudahan anak itu baik-baik saja.
Ya Allah, lindungi Intan.
Udah jam segini.
Kayaknya dia emang gak jualan hari ini.
Naila kok belum pulang juga.
Mudah-mudahan mereka baik-baik.
Tadi gimana waktu mama ketemu sama om malaikat yang baik hati itu?
Enggak, Eyang, Mama gak jadi ketemu sama Om Malaikat baik hati.
Soalnya aku ajakin ke jalan yang lain, bukan jalan yang biasanya Om Malaikat lewatin.
Alhamdulillah, Eyang lega dengarnya.
Karena sebenarnya Eyang khawatir kalau sampai Mama ketemu sama om malaikat baik hati itu.
Dan itu ternyata bukan papa kamu, Mama akan kecewa.
Iya, Yang, aku juga gak mau Mama ketemu sama Om Malaikat baik hati.
Nah, itu juga yang Eyang khawatir.
Intan, kok kamu ngelamun?
Kalau bisa milih, Intan pengen punya papa kayak Om Malaikat baik hati yang baik banget. Dirimu kasih. Oh, mengapa?
Mengapa?

Mie instan gua.
Halo, berapa?
ini yang dilepasin lu ini

Gua balikin gak?
Mau gue patahin tangan lu, ha?
Ternyata dia masih memegang foto itu.
Dia benar-benar percaya kalau perempuan itu adalah ibunya.
Terpaksa membohongi kamu.
Oma gak mungkin membiarkan kamu mengetahui siapa ibu kandung kamu sebenarnya.
Oma kira kamu sudah tidur.
Oma mau taruh foto ini di meja belajar kamu.
Aku nggak bisa tidur, Oma.
Aku sih udah coba tidur tapi nggak bisa.
Kenapa kamu gak bisa tidur, sayang?
Apa kamu mimpi buruk?
Enggak, Oma, aku gak mimpi buruk.
Tapi aku lagi mikirin pesta ulang tahun aku.
Sebentar lagi kan aku ulang tahun, Oma.
Kamu tenang aja.
Oma udah rencanain pesta ulang tahun kamu yang meriah.
Oma tau gak?
Oma ini oma yang paling baik di dunia.
Jadi nanti kamu ingin pesta ulang tahun seperti apa nanti?
Terus siapa aja yang kamu undang?
Aku mau ngundang semuanya.
Kecuali anak miskin itu, Oma.
Pokoknya kalian semua harus datang ya ke pesta ulang tahun aku.
Aku udah nyiapin goodie bag.